Acing minta permohonan dulu ya, Mak.
Selamat ulang tahun ya.
Semoga tambah sayang keluarga.
Aceng nggak begitu atuh, Mak.
Karena salah satu kesempurnaan sholat adalah.

Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Terburu-buru itu temennya setan, Kang Dadang.
Alhamdulillah, jamaah masjid semakin banyak.
Ini karena pengaruh dari Mang Dasep.
Pengaruh Mang Dasep teh besar.
Assalamualaikum, Kang Bagja.
Mimin teh ngapain malam malam ke sini?
Mimin teh mau belajar mengaji sama Kang Bagja.
Kalau Mimin mau belajar mengaji, waktunya sore di masjid.
Mimin kan udah tahu waktunya.
Tapi Mimin maunya belajar ngajinya di rumah Kang Bagja.
Mimin tidak mau belajar di masjid sama Asih.
Nin, semua itu ada aturannya.
Kalau mau belajar ngaji nanti di masjid, nanti diajarin sama Asih.
Mimin kan perempuan.
Kang Bagja teh sengaja cari alasan.
Kang Bagja tidak mau kan?
Mengajari.
Mimin.
Kang Bagja takut Asih cemburu.
Kang Bagja teh suka sama Asih.
Kang Bagja jahat sama Mimin.
Ini tungguin atuh.
Kang.
Mimin kan lagi kesel.
Cuy teh mau bilang.
Jangan gara gara bukan Kang Bos yang ngajarin Mimin ngaji.
Mimin teh jadi gak mau ngaji lagi.
Mimin, gak apa-apa tuh diajarin sama Teh Asih.
Ya udah, kalau gitu Mimin mau ngaji lagi.
Terima kasih, Kang Encuy.
Kalau senyum nih tambah manis pisan.
Kok lampunya mati?
Ya ampun, Ma.
Bikin Aceng kaget aja, Mak.
Kok lampunya gelap, Ma?
Selamat ulang tahun, Papi.
Makasih ya, kamu masih ingat sama ulang tahun Papi. Makasih ya.
Mas Edward lupa.
Kejutan ini Neneng ngatur.
Giliran dirayain aja ulang tahunnya.
Beneran sama emak.
Sebentar ya, Mak nyalain lampu dulu.
Sebelah di situ?
Papi kira kamu lupa sama
Aceng minta permohonan dulu ya, Mak.
Selamat ulang tahun ya.
Semoga tambah sayang keluarga.
Dan gak nguber-nguber jidat licin lagi.
Aceng nggak begitu atuh.